Dan sudah bergabung bersama kami di Studio 2 CNN Indonesia.
Smith Al-Hadar. Selamat sore, Bang Smith.
Selamat sore, terima kasih sudah bersama kami.
Ribut-ribut ini awal mulanya dari mana sebenarnya?
Ya, memang Amerika Serikat akan memindahkan kedutaan besarnya ke Tel Aviv.
Karena itu merupakan janji Donald Trump ketika kampanye dulu.
Ini untuk memuaskan para pendukungnya, terutama kelompok sayap kanan dan gereja Evangelis.
Jadi kalau dia belum melakukan sekarang, ke depan ya pasti gitu.
Karena memang ini dikatakan hanya penundaan bukan pembatalan gitu.
Jadi akan tetap dilakukan.
Akan tetap dilakukan.
Ada negara Timur Tengah yang cukup berwibawa yang mendukung gitu.
Diakuinya Yerusalem sebagai ibu kota Israel.
Dengan nanti kemudian ditukar.
Ada negara Timur Tengah yang mendukung itu?
Beberapa waktu lalu diberitakan bahwa.
Yang menyusun konsep perdamaian Arab Israel.
Adalah putra mahkota Pangeran Muhammad bin Salman dari Arab Saudi.
Dan penasehat politik Donald Trump, yaitu Jared Kushner.
Jared Kushner. Menantunya ya.
Mereka telah sampai kepada kesimpulannya.
Bahwa masalah Palestina dapat diselesaikan dengan cara.
Palestina dimerdekakan dengan wilayah.
Di tepi barat, sebagian tepi barat.
Dan jalur Gaza.
Dan jalur Gaza.
Kemudian Israel mendapatkan Jerusalem.
Palestina nanti dibantu keuangannya.
Dan ribuan tahanan Palestina di penjara-penjara Israel itu pun akan dibebaskan.
Nah, bulan Oktober kemarin itu.
Itu Muhammad bin Salman mengundang Mahmud Abbas, Presiden Palestina.
Dia menunjukkan konsep perdamaian seperti ini.
Pada waktu itu, pada hari yang sama.
Muhammad Dahlan, saingannya Mahmud Abbas.
Itu juga ada di Riyadh ketika itu.
Nah, itu bertujuan untuk menekan Abbas.
Untuk mau menerima konsep perdamaian ini.
Kalau tidak, Saudi akan beralih mendukung Muhammad Dahlan.
Nah, ketika balik ke Palestina, ke Ramallah.
Abbas langsung membersihkan orang-orang Muhammad Dahlan di tubuh Al-Fatah.
Nah, ini menunjukkan bahwa Mahmud Abbas tidak sepakat dengan konsep perdamaian di.
Yang ditawarkan.
Ditawarkan oleh Muhammad bin Salman.
Saudi.
Yang telah juga disetujui oleh.
Jared Kushner itu.
Nah, sehingga kita melihat dalam beberapa hari ini.
Abbas sibuk menelpon kepada pemimpin-pemimpin di dunia.
Dunia Islam, dunia Arab maupun sahabat-sahabat Palestina di luar negeri.
Untuk menentang rencana Presiden Amerika Serikat memindahkan ini.
Dan itu mungkin yang akhirnya.
Disadari betul oleh Donald Trump bahwa ini memang berbahaya.
Ya, tapi kan memang bukankah ada sebuah pernyataan tidak tertulis gitu ya.
Bagi komunitas dunia, kemudian pimpinan negara-negara dunia untuk jangan menyentuh Yerusalem.
Karena itu sangat sensitif dan sangat volatile.
Tapi disentuh juga ini di.
Konsensus tidak tertulis, bukan.
Liga Bangsa-Bangsa tahun 47 itu mengeluarkan resolusi nomor 189.
Yang menetapkan Yerusalem sebagai kota internasional.
Karena di kota ini memang terdapat tiga agama besar di sini.
Kristen, Yahudi, dan Islam.
Nah, juga ada resolusi Dewan Keamanan PBB tahun 67 nomor 245.
Yang mengharuskan Israel mundur dari.
Wilayah Palestina yang diduduki.
Nah, Yerusalem Timur yang ada Masjidil Aqsa itu diduduki Israel tahun 67.
Kemudian dalam kesepakatan Oslo tahun 93 itu juga masalah Yerusalem akan diputuskan di meja perundingan finalnya.
Jadi kalau Amerika Serikat melakukan pengakuan terhadap Yerusalem sebagai ibu kota Israel.
Maka Amerika Serikat adalah negara pertama di dunia yang mengakui Yerusalem sebagai ibu kota Israel.
Dan dia melanggar sejumlah.
Sejumlah kesepakatan yang sudah.
Kesepakatan internasional.
Yang selanjutnya juga menarik adalah bahwa yang mengecam Donald Trump ini tidak hanya dari negara Muslim saja ya, yang
Tapi juga dari Uni Eropa, negara-negara Eropa juga mengecam.
Kita nanti bahas itu setelah jeda.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom. Gereja tersuci bagi umat.
Kristen. Gitu. Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Kami masih membahas soal keputusan Donald Trump yang akan mengakui Yerusalem sebagai ibu kota Israel.
Akan memindahkan kantor Kedutaan Besar Amerika Serikat dari Tel Aviv ke Yerusalem.
Itu yang menjadi perdebatan saat ini dan dikecam banyak negara di dunia.
Kecaman 3 hari berturut-turut ini disampaikan oleh beberapa pemimpin dunia.
Yang menarik, tidak hanya negara Muslim yang menyampaikan kecaman.
Indonesia sudah mengecam, Uni Eropa, beberapa negara di Uni Eropa juga sudah mengecam. Apa
Seberapa berbahaya langkah ini sebenarnya menurut Anda?
Ini mengancam penguasa-penguasa yang tidak demokratis di Timur Tengah.
Maupun juga oleh penguasa yang demokratis di mana pun di dunia ini.
Karena masalah Palestina ini bukan masalah Yerusalem ini bukan masalah Muslim aja.
Tapi juga Kristen.
Dan kita tahu bahwa orang Palestina itu sebagiannya adalah umat Kristen.
Dan mereka lah yang menjaga gereja paling suci di dunia Kristen.
Yaitu gereja makam suci, tempat Yesus disalib dan dimakamkan di situ.
Sehingga mereka tidak bisa menerima apabila Yerusalem jatuh ke tangan.
Apa, Israel. Nah.
Untuk itulah sekarang ini.
Kita melihat kenapa negara-negara, banyak negara di dunia.
Menekan Trump.

Karena ini akan menimbulkan juga instabilitas.
nah untuk itulah sekarang ini
Bahkan akan menjalar ke dunia Islam termasuk ke Indonesia ini. Akan dan ini apa nih apa.
Membuat radikalisasi di dunia Islam itu akan meningkat tajam.
Dan ini sangat berbahaya gitu bagi keamanan dunia gitu.
Oleh sebab itu maka mengherankan gitu.
Amerika Serikat tidak mendapat apa-apa gitu dengan mengakui Yerusalem sebagai ibu kota penempatan di Yerusalem, bagian Israel.
Dan kita tahu bahwa selama berabad-abad.
Kaum Yahudi setelah kuil Nabi Sulaiman itu dihancurkan oleh tentara Romawi pada abad kedua itu.
Orang Yahudi pun menerima tembok ratapan yang masih ada di sebelahnya Masjid Al-Aqsa itu.
Sebagai tempat untuk sembahyang.
Dan itu diizinkan oleh dinasti-dinasti Islam ketika berkuasa sepanjang sejarah.
Selama 1200 tahun mereka berkuasa di Yerusalem itu.
Memberi kebebasan penuh kepada orang Yahudi untuk beribadah.
Sehingga juga tidak urgent gitu.
Tidak bagi Yahudi untuk harus memiliki Yerusalem itu sebagai ibu kotanya Israel gitu.
Tapi kalau menurut Anda.
Tadi Anda katakan bahwa skema untuk pemindahan.
Pemindahan pengakuan Yerusalem terhadap sebagai ibu kota Israel.
Ini merupakan bagian dari skema perdamaian antara Palestina Israel.
Yang dibentuk oleh Trump dan juga Arab Saudi.
Lalu kalau bukan ini, lantas apa yang bisa dilakukan sekarang?
Ya, kita taatlah kepada.
aturan internasional itu ya
aturan internasional itu ya
Aturan internasional yang sudah digariskan.
Dan Israel juga sudah setuju ketika tahun 93 itu terjadi kesepakatan Oslo.
Itu sudah ditentuin bahwa Yerusalem akan ditentukan lewat meja perundingan.
Artinya jangan utik-utik itu, cari alternatif lain begitu ya.
Sekarang ini kan Yerusalem Timur itu berada di bawah otoritas Yordania.
Dan ketika tahun 94 ditandatanganinya kesepakatan perdamaian antara Yordania dan Israel.
Status quo itu dipertahankan.
Jadi Yordania tetap punya otoritas.
Dan ini Yordania juga marah betul.
Kalau langkah yang akan diambil oleh Donald Trump ini.
Sebagai negara tetangga pasti iya, pasti Yordania yang akan pertama kali merasakan dampak ya. kontraproduktif
Apa kemungkinan terburuk sekarang?
Karena ini sekali lagi Donald Trump tidak menunda, tidak membatalkan, tapi dia hanya menunda.
Jadi cepat atau lambat itu akan diakui oleh Amerika Serikat.
Lalu apa kemungkinan terburuknya?
Kemudian terburuk itu rusaknya hubungan Donald Trump dengan dunia Islam. Gitu.
Nah, kalau ada negara Islam yang apa,
Mendukung langkah Donald Trump.
Maka syukur-syukur dia nggak dijatuhkan oleh rakyatnya.
Dia akan terisolasi dari dunia Islam, bahkan dunia internasional.
Kalau dia mendukung langkah Donald Trump.
Oleh karena itu.
Kalau Amerika Serikat mementingkan kepentingan nasionalnya.
Dia harus membatalkan rencana itu.
Dan ini kita tahu bahwa Iran selama ini yang menjadi musuh Amerika Serikat.
Itu konsisten mendukung perlawanan terhadap Israel.
Nah, dengan langkah Donald Trump seperti itu.
Ini memberi justifikasi kepada ya.
Pada Iran. perlawanan yang selama ini.
Bahwa apa yang dia lakukan selama ini memang benar gitu.
Dan itu hal yang tidak diinginkan oleh negara negara Arab.
Yang pada umumnya bermazhab Sunni.
Mereka agak terakhir ini.
Itu berkonflik dengan Iran gitu.
Akan ada konflik bersenjata, itu yang Anda takutkan?
Itu yang saya takutkan.
Besar kemungkinan itu bisa terjadi?
Itu.
Yang sudah pasti Hamas di jalur Gaza itu kan sudah mengumumkan.
Itu akan terjadi.
Akan terjadi demonstrasi besar-besaran.
Intifada yang berikut akan dilakukan.
Nah, kita tahu di perbatasan utara Israel itu ada Lebanon.
Dan Lebanon itu didominasi juga oleh Hizbullah.
Yaitu kelompok milisi bersenjata yang di backing oleh Iran.
Bukan tidak mungkin ya.
Situasi menjadi tidak terkendali.
Hizbullah dan Hamas ini akan.
Sangat marah kepada.
Situasi seperti ini bukan.
Tidak mungkin menjadi konflik terbuka gitu.
Yang akan melibatkan negara-negara.
Di Timur Tengah.
Mudah-mudahan itu tidak terjadi.
Mudah-mudahan tidak terjadi. Terima kasih.
Sudah memberikan penjelasan yang.
Lengkap tapi juga singkat.
Kepada kami di CNN Indonesia Newsroom.
Terima kasih banyak.
Semoga itu semua tidak terjadi, itu harapan kita ya.